Kalian pindahkan semua bensin dari motor kalian ke motor saya.
Untung aku masih sering olahraga pagi sama Bang Mara.
Ini bekas bangunan tua.
Tapi masa sih ada bangunan tua di tengah hutan gini?
Jangan-jangan ini kumayan.
Bagaimana kalau kita masuk ke dalam?
Siapa tau ada petunjuk.
Iya.
Siapa tahu aja ini bangunan yang ada di Desa Kumayan.
Ini tuh mirip bangunan bekas rumah penduduk deh.
Kalau gue bilang sih ini rumah hantu.
Kayak di film-film horor gitu.
Ya udah, sekarang kita kelilingi saja bangunan ini.
Siapa tahu kita mendapatkan petunjuk.
Gue diem di sini aja deh.
Kalian aja yang ngelilingin bangunannya.
Kay, lo temenin gue ya.
Ya Risa, aku juga penasaran sama bangunan ini.
Aku pengen tahu sebenarnya ini kumayan atau bukan.
Kita harus menyisir tempatnya. Ayo. Yuk.
apa kau siap
Gue bisa sendiri ya. Bantuin dong. Enggak, dia bisa kok sendiri. Sini gue bantuin. Bantuin. Sini dibantuin. Hati-hati.
Ini nggak terowongan biasa.
Bisa jadi ini jalan pintas.
Jangan-jangan terowongan ini nyambung ke Kumayan.
Gimana kalau kita telusuri terowongan ini?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau kita nyasar di sana gimana?
Ya udah lo gak usah ikut.
Eh, enggak. Gue ikut.
Lo dulu deh, ntar modus lagi.

Iya nih, gue
Ngomong.
Ya.
Sepertinya ada beberapa lorong di sini.
Nah, terus kita masuk ke lorong yang mana?
Ini kayak gempa beneran.
Aduh, kita bakal mati ketimpa.
Semua di sini.
kalian akan terjebak di dalam sana
Sepertinya pintu ini.
Tahan dari luar.
Karena udah ngajak kalian semua ke sini.
Aku yakin pasti ada pintu keluar lain.
Ya tapi pintu keluar yang mana?
Dan kita tuh nggak tahu isi terowongan itu apa.
Kita itu gak akan tahu apa yang terjadi nanti.
Sebelum kita mencobanya.
Jujur gue gak kuat.
Gue gak kuat jalanin semua ini.
Kalau kita nggak bergerak.
Kita bakal terjebak di sini.
Kayaknya bekas limbah minyak.
Gitu deh, baunya kayak minyak.
iyuh ini kayaknya bekas limbah minyak gitu deh
Aku ikut kalian aja. Kita coba lihat saja.
Aja apa yang.
Kau ndak mau ikut dengan saya?